Daging sapi menjadi salah satu yang paling dicari, terutama saat Ramadan dan jelang Lebaran seperti saat ini.
Namun Anda harus berhati-hati saat membeli daging sapi.
Menyusul adanya temuan daging babi yang dicampur bersama daging sapi oleh pedagang di Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Badan Karantina Pertanian Kementerian Pertanian menyebutkan,
Ada beberapa cara yang bisa dilakukan masyarakat untuk membedakan daging babi dan daging sapi.
Daging babi memiliki ciri warna cenderung pucat keputihan, sementara daging sapi berwarna merah tua yang cerah.
Daging babi berbau amis, sementara daging sapi baunya khas segar.
Serat daging babi juga lebih halus jika dibandingkan dengan daging sapi.
Masyarakat juga harus waspada jika daging sapi yang dibeli harganya jauh di bawah rata-rata.
Karena pada dasarnya harga
Daging sapi lebih mahal dibandingkan daging babi.
Ada baiknya Anda lebih jeli saat hendak membeli daging sapi.
Pastikan Anda mendapatkan kualitas daging yang baik dan layak konsumsi.
Tim Liputan CNN Indonesia.